Wakil Gubernur Sumatera Utara Musa Rajekshah.
Tiba di markas Direktorat Reserse Kriminal Khusus Polda Sumatera Utara.
Di Jalan Sisingamaraja Medan, Kamis pagi pukul 10.07 waktu Indonesia Barat.
Hingga pukul 21 waktu Indonesia Barat.
Musa Rajekshah masih menjalani pemeriksaan.
Musa Rajekshah memenuhi panggilan kedua dari penyidik.
Dalam kasus dugaan alih fungsi hutan seluas 366 hektar.
Menjadi perkebunan kelapa sawit di Kabupaten Langkat.
Musa Rajekshah diperiksa sebagai saksi karena pernah menjabat direksi.
Di PT Anugerah Langkat Makmur yang merupakan perusahaan keluarganya.
Kini perusahaan perkebunan yang dibangun tahun 1991 itu.
Dipimpin adiknya Musa Idisyah.
Yang telah ditetapkan sebagai tersangka oleh Polda Sumatera Utara.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.